Rekapitulasi akhir Pilkada Solo menetapkan paslon nomor urut 1 Gibran Rakabuming Raka Teguh Prakosa.
Unggul dari rivalnya paslon nomor urut 2 Bagio Wahyono FX Suparjo.
Gibran Teguh memperoleh 225.451 suara atau 86,5%.
Sedangkan Bajo mendapatkan 35.055 suara atau 13,5%.
Seperti apa situasi di Solo pasca penetapan kemenangan Gibran di Pilwakot?
Kita terhubung dengan sambungan Skype bersama produser lapangan CNN Indonesia,
Sri Hartono di Solo, Jawa Tengah. Selamat sore, Tono.
Selamat sore, Ferdi.
Ya, terima kasih Tono sudah bergabung dengan kita.
Tono, kita ingin mendapatkan terlebih dahulu bagaimana kemudian respon Gibran.
Dan pasangannya terkait kemenangannya ini, Tono?
Ya baik, pasca pengumuman kemarin itu memang Gibran tidak hadir.
Namun diwakilkan oleh wakilnya yaitu Teguh Prakosa.
Yang menarik dari hasil pemilihan kemarin ini.
Dari 418 DPT yang ada hanya sekitar 295 saja yang mencoblos.
Artinya sekitar 70% masyarakat Solo yang ikut andil untuk pemilihan wali kota Solo ini.
Dari jumlah itu, Gibran memperoleh 225.450 suara, 86%.
Sementara Bajo 35,5 atau 13,5%.
Tapi yang unik di sini adalah surat yang rusak.
Jadi surat yang rusak itu mencapai sekitar 35.476 suara.
Di mana ini melampaui perolehan dari Bajo.
Jadi ketika pengumuman kemarin tentunya masyarakat Solo tidak terlalu euforia.
Atau tidak terlalu menganggap ini spesial.
Karena sejak awal sudah memprediksi bahwa pasangan.
Putra Presiden Gibran dengan Teguh Prakosa ini akan unggul.
Namun yang menjadi pertanyaan di sini, animo masyarakat sendiri hanya sekitar 70%.
Sementara Teguh ketika dalam konferensi persnya kemarin.
Memang menyayangkan animo masyarakat ini.
Karena target dari Gibran sendiri, dari pasangan tim pemenangan ini adalah 80%.
Warga Solo untuk memilih. Namun kenyataannya hanya 75%.
Dan sekitar 35 ribu.

Jadi bisa dipastikan di sini ketika masyarakat sebagian enggan untuk ke TPS.
Sementara yang sebagian lagi ke TPS.
Namun mereka hanya istilahnya membuat surat suara tidak sah.
Dan ini jumlahnya lebih dari perolehan Bajo, Ferdi.
Ya, Tono, bagaimana kemudian dengan euforia kemenangan dari tim sukses Gibran ini?
Apakah Anda bisa memantau ada acara acara atau kerumunan kerumunan?
Yang dilakukan begitu oleh tim suksesnya.
Atau bagaimana situasi yang Anda pantau saat ini?
Baik Gibran maupun Bajo menerima hasil dari pleno KPU kemarin.
Namun sejauh ini dari wawancara kami dengan tim sukses Gibran.
Pasca pengumuman tersebut, Gibran lebih mengurangi aktivitasnya.
Biasanya dia belusukan, biasanya dia melakukan.
Wawancara atau online dengan masyarakat.
Namun kali ini dia berdiam diri di rumah, beristirahat.
Sambil menunggu keputusan pleno penetapan pemenang.
Yang mungkin akan dilakukan sekitar pas 18 Januari 2000.
Sementara Bajo terpisah juga mengungkapkan bahwa.
Dia mengakui kemenangan Gibran.
Dan akan tetap menjadi oposisi bagi pemerintahan Gibran dan Teguh.
Sementara masyarakat Solo sendiri.
Tidak ada perubahan sama sekali, mereka tetap seperti biasa.
Tidak menganggap kemenangan Gibran ini sesuatu yang harus dirayakan seperti itu.
Dan hanya menunggu pelantikan atau mungkin pengumuman dari KPU pemenang Pilkada Solo, Versi. Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Sri Hartono dari Solo, Jawa Tengah.